Digelar di sejumlah daerah ternyata.
Ya, prosesi Jalan Salib menjadi bagian dari ibadah Jumat Agung.
Yang selalu penuh keharuan ya.
Karena mengisahkan kesengsaraan Yesus yang disiksa oleh
Prajurit Romawi hingga wafatnya disalib.
Teatrikal Jalan Salib digelar di halaman Gereja Katolik.
Santa Maria, Jombang, Jawa Timur.
Prosesi Jalan Salib berjalan penuh haru.
Dengan isak tangis jemaat gereja.
Paroki Gereja Katolik Jombang menyebut.
Prosesi Jalan Salib dilakukan untuk mengenang penderitaan.
Dan kesengsaraan Yesus saat mati di kayu salib.
Demi kebahagiaan umat manusia.
Acara hari ini adalah untuk mengenang masa lalu.
Apa yang dialami oleh Yesus berkaitan dengan penderitaan.
Dan kesengsaraannya, yakni mati di kayu salib.
Upacara Jalan Salib juga dilakukan di Gereja Katedral Purwokerto, Jawa Tengah.
Namun, para pemain drama Jalan Salib mengenakan kostum ketoprak budaya Banyumas.
Dialog drama juga menggunakan bahasa Jawa.
Dan diiringi musik gending Jawa.
Hal ini dimaksudkan agar umat Nasrani di Purwokerto.
Tetap melestarikan budaya leluhur mereka.
Sehingga budaya tradisional ini tidak akan punah.
Desi Nugrahani, CNN Indonesia.